Terinspirasi oleh perusahaan teknologi asal Amerika Serikat yang melakukan pengantaran.
Menggunakan drone, kakak adik Jason dan Wilson asal Surabaya, Jawa Timur mencoba mengadaptasi.
Cara tersebut. Cara ini dilakukan untuk menyiasati pengiriman makanan agar tetap aman di tengah.
Pandemi COVID-19. Dengan radius 500 meter, pengiriman menggunakan drone dinilai lebih
Efisien dibanding dengan cara konvensional. Selain itu, penggunaan drone dinilai dapat
Meminimalkan kontak langsung dengan pembeli.
Drone itu ada tiga sebenarnya. Yang pertama adalah anti macet kan, kalau biasanya kan pakai ojol-ojol.
Gojek-Gojek kan biasanya terjebak macet dan makanannya mungkin tidak anget lagi kan.
Dan yang kedua bisa contactless. Jadi pengirimannya bisa contactless. Kalau pandemi ini pasti sangat.
Dan yang ketiga itu efisien. Drone ini sendiri itu buatannya karya anak bangsa, nah, dibuat oleh NPC Lab.
Kalau sekarang ini drone ini radiusnya paling kalau nggak salah masih 3 kilo, cuman lagi di develop untuk radius 5 kiloan.
Tidak perlu merogoh kocek dalam-dalam, biaya yang dikenakan untuk layanan pesan antar menggunakan
Drone ini terbilang terjangkau, yakni hanya 2 hingga 3 ribu rupiah. Dalam sehari, layanan menggunakan drone ini.
Bisa mengantar 4 hingga 5 makanan sesuai dengan pesanan pelanggan.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.